Kepolisian Resort Garut, Jawa Barat membuka posko pengaduan bagi korban penyimpangan seksual yang melibatkan puluhan anak.
Karena para pelaku masih tergolong anak-anak, mereka tidak akan dihadapkan ke pengadilan.
Pelaku dihadapkan pada dua pilihan, yakni dikembalikan pada orang tua atau dititip di lembaga penyelenggara kesejahteraan sosial.
Kepolisian Resort Garut baru memastikan 19 anak terlibat.
Tragisnya 15 anak merupakan pelaku sekaligus korban.
Sementara 4 orang anak hanya sebagai korban asusila temannya.
Kepolisian pun membuka posko pengaduan untuk korban penyimpangan seksual anak.
Pasalnya tidak menutup kemungkinan jumlah korban bisa bertambah. Hasil dari apa yang menjadi keputusan di tiga lembaga ya, Komnas.
Bakpesi dari Polda Jabar, karena tidak bisa ditentukan oleh satu instansi atau satuan.
Tiga ini mengambil keputusan.
Untuk diadakan trauma healing.
Nah, yang ada sekarang, yang terdata oleh kami dari di pihak kepolisian ada 19.
Berawal dari satu LP yang terbit tanggal 12 April.
Pengembangan sampai ada 19.
Yang 15 orangnya pelaku termasuk korban, 4 orangnya ini hanya korban saja.
Namun di korban saja itu ada 3 perempuan, 1 laki-laki.
kalau dibilang tiga puluh empat tidak ada kemungkinan tiga puluh empat
Tidak tahu mungkin anaknya pernah bermain sama kelompok itu.
Jadi khawatir daripada dari.
Daripada ya sekalian aja.
Temuan kasus kecanduan dan kelainan seksual anak-anak akibat paparan konten pornografi di Garut.
Membuktikan pengawasan atas konten pornografi belum dilakukan secara maksimal.
Lalu bagaimana pencegahan dilakukan dan bagaimana penanganan jika anak sudah terpapar konten pornografi?
Sudah bergabung bersama kami seksolog klinis Zoya Amirin.
Selamat sore, Mbak Zoya.
Kasus yang terjadi di Garut ini kemudian membuka mata kita, mengejutkan karena ini bukan sesuatu yang baru.
Tapi kembali berulang.
Saya harus mengutip sedikit data dari KPAI di tahun 2018 bahkan menyebut Indonesia sudah darurat pornografi.
Mayoritas anak SD, dan ini baru dilakukan di 4 provinsi, Aceh, Jawa Tengah, DKI, dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Survei terakhir seperti itu, hasilnya seperti itu.
Sekarang pertanyaannya, bagaimana kemudian kita bisa memulai
Mengenalkan pendidikan seksual sejak dini kepada anak.
Kapan waktu yang tepat?
Sebenarnya waktu yang paling tepat adalah usia 3 tahun.
Saya tahu ketika saya bilang 3 tahun biasanya orang shock.
Karena sebenarnya pendidikan seks itu bukan mengajarkan cara berhubungan seks.
Tapi adalah mengenalkan anak mengenai perkembangan seksualitas sesuai dengan usianya.
Jadi kayak mesti mulai dari 3 tahun anak itu sudah paham mengenai toilet training.
Bagaimana cara mencebok.

Tricky juga kan, termasuk anak itu diajarkan untuk menghargai tubuhnya.
Kayak misalnya, ini hal kecil sebenarnya.

Datang, "Ayo dong salaman, peluk dong, cium," gitu ya misalnya.
Ya, pokoknya ada sentuhan-sentuhan fisik.
Budaya gitu loh. Jadi kalau misalnya wah.
Nggak dipeluk, nggak dicium, atau meskipun cium tangan sekalipun gitu.
Kita sering memaksa anak kita gitu untuk.
Udah nak, nanti mama nggak kasih kue loh dan sebagainya ya.
Nanti bunda marah loh dan sebagainya.
Kita mulai mengajarkan anak bahwa.
Nak, kalau kamu misalnya tidak nyaman terhadap tubuh kamu gitu.
Kamu mau dicubit kah gitu? Paling sering kan apa? Gemes dicubit pipinya.
Itu sebenarnya anak sudah mesti belajar untuk.
Termasuk ketika untuk kesopanan.
Kan bisa dia tidak harus melakukan sentuhan apa pun.
Misalnya dia mengucapkan salam dengan seperti ini saja.
Jadi kita tetap mengajarkan edukasi.
Tetap mengajarkan tata krama.
Tanpa menghilangkan edukasi seksualnya terhadap si anak.
Bahwa tubuhnya adalah berharga.
Jika dia merasa tidak nyaman.
Dia berhak melakukan sesuatu.
Termasuk yang biasanya sering diprotes juga adalah.
Mengatakan penis dan vagina gitu ya.
Karena simple ketika orang memberi nama aneh-aneh ya.
Kalau misalnya di luar negeri ya.
Kalau di dalam negeri mungkin kayak burung dan sebagainya.
Itu malah akan mempersulit seks edukasi.
Karena ketika anak melihat bahwa
Loh, ini kayak pakai baju gitu ya.
Masukin tangan kiri, masukin tangan kanan.
Atau termasuk ada lagu kepala, pundak, lutut, kaki dan sebagainya.
Tapi begitu sampai ke kelamin.
Tiba-tiba diberi nama aneh-aneh.
Nah, ini membuat anak akan merasa bahwa.
Oh, ada something wrong dengan yang namanya seksualitas.
Ada sesuatu yang salah.
So saya harus memperlakukan dengan cara yang
Nah, ini yang berbahaya justru.
Ketika si anak memiliki kesadaran bahwa tubuh saya berharga.
Kalau misalnya saya disentuh di bagian mana pun di tubuhnya.
Saya merasa tidak nyaman.
Saya boleh melakukan sesuatu.
Ini relatif akan mencegah.
Memang awal-awalnya kalau anak itu akan drama ya.
Misalnya ada false alarm.
Anak saya juga begitu, pelan-pelan.
Mami, oh my God, dia bilang gitu.
kalau dengar anak saya sendiri
Begitu, maksud kamu, kamu bisa hamil bagaimana nih?
Saya udah berusaha narik napas.
Iya, tadi ada anak laki-laki bercanda.
Dia masih pakai celananya sih, Mi, tapi dia bercanda.
Lalu dia gesekin kemaluannya di pinggul saya.
Dia nangis, dia stres kan.
Tapi tetap aja itu nggak pantas.
Apa yang kamu bilang ke dia?
Tapi dia tetap melakukannya lagi nih.
Berusaha melakukannya. Apa yang harus kamu lakukan?
Oh, kamu lapor ke guru jaga pada saat itu.
Ketika misalnya di kelas sedang kosong dan sebagainya.
Nah, hal-hal seperti ini.
Anak udah mulai sadar.
Walaupun kita akan terkaget-kaget nih pertama kali.
Peran-peran awal itu harus dilakukan seorang ibu atau bapak?
Jika anaknya perempuan bagaimana?
Sebaiknya bunda kepada putrinya.
Ayah kepada putranya.
Kecuali di orang tua tunggal.
ya kan kadang kadang kalau orang tua tunggal susah
Sulit juga ya untuk langsung memperkenalkan kepada figur lain gitu.
Nah, yang paling sulit memang.
Mungkin seorang duda gitu ya.
Punya anak perempuan gitu.
Atau janda punya anak laki-laki dan sebagainya.
Tapi kalau misalnya masih ada om atau tantenya.
Masih ada kerabat, kakek neneknya.
Itu relatif juga bisa membantu mengenai figur.
Ya, tanpa kita harus kehilangan.
Waduh, saya cuma sendiri.
Nah, jangan-jangan anak saya berbahaya.
Oh, enggak juga.
Kita tetap bisa memperkenalkan.
Cuma kalau misalnya masih lengkap.
Nggak usah menjadi seksolog seperti saya.
Untuk seorang ayah mengajarkan.
Nak, kalau kamu sudah.
Mimpi basah.
Kamu akan berpikir terangsang.
Yang nggak wajar adalah.
Ketika kamu terangsang.
Kamu genit sama anak perempuan.
Kamu tarikin roknya.
Itu nggak pantas.
Itu seks edukasi sebenarnya.
Gitu. Kalau misalnya soal hubungan seks,
Hal yang kecil, detail terlebih dahulu.
Tapi yang berhubungan dengan.
Jadi perkembangan psikoseksualnya.
Harus sejalan dengan usia biologisnya.
Artinya apakah kita harus pukul rata di usia 3 tahun?
Atau kita melihat kesiapan.
Anak kita apakah sudah siap untuk menerima informasi itu?
Bagaimana kalau prakteknya Anda melihat di lapangan?
Apakah oke 3 tahun saatnya.
Sekarang waktunya saya mengajarkan ilmu.
Sebaiknya sih 3 tahun pukul rata harus sudah memulai.
Karena kalau misalnya.
Kalau misalnya udah kayak kejadian seperti di Garut ini.
Kita sudah memperbaiki ya, sudah rehabilitasi.
Sudah lebih sulit.
Termasuk hal-hal kecil seks edukasi itu adalah apa?
Orang tua itu harus mengunci kamar loh.
Ketika dia berhubungan seks.
Itu lebih parah daripada menonton video porno.
Dia nggak ngerti apa yang terjadi.
Bisa jadi dia melihat bahwa oh.
Ibu bapaknya ini saling menyakiti atau gimana?
Saya pernah lihat ada beberapa waktu lalu.
Ada seorang ibu nanya kepada anaknya.
Anaknya umur 4 tahun, Mbak, bayangkan.
4 tahun atau 5 tahun ditanya.
Emang ibu semalam ngapain?
Kayaknya dia melihat ibunya melakukan hubungan seksual.
Terus dia bilangin, "Oh, ibu semalam ah ah ah" gitu.
Oh, ibu gitu ya suaranya.
Ibunya ketawa dengan lantangnya.
Nanti ya bahayanya gitu.
Saya bukan mau nakut-nakutin.
Bahayanya kalau dia pikir ini sesuatu yang lucu.
Dia akan melakukan itu kepada anak perempuan.
Nah, ketika itu sudah terjadi.
Baru panik kan ibunya. Baik.
Tidak hanya di tangan orang tua saja.
Tapi juga di sekolah.
Kasus di Garut, kita melihat bagaimana gambaran.
Backgroundnya, bagaimana gambaran keluarga.
Dan lingkungan sekolah.
Bagaimana sehingga sosialisasi ini bisa sampai
Kalau di kota besar, jujur, contoh kasus.
Di sekolah untuk di kota Jakarta.
Memang informasi tentang pendidikan seks sudah.
Sudah bagus begitu. Bagaimana untuk daerah-daerah
Yang belum tercapai sosialisasi ini?
Sebenarnya untuk di Jakarta pun.
Kalau misalnya sosialisasinya sudah bagus.
Peran paling penting orang tua loh kembali.
Filter pertama. Karena gini, kalau saya misalnya.
Mengajarkan seks edukasi, ya saya lebih ingin.
Setelah mengajarkan seks edukasi pada anak.
Saya ingin langsung ada sesi sama orang tuanya.
Karena pada dasarnya nanti yang akan berinteraksi.
Dengan anak itu kan orang tua, bukan saya.
Saya selalu akan mengembalikan pada anak misalnya.
Ini boleh atau enggak. Nah, boleh atau enggaknya.
Kayak misalnya tentu saja hubungan seks.
Nggak boleh gitu ya sampai kamu menikah gitu.
Dengan alasan bahwa ini bukan masalah agama.
Karena saya bukan ahli agama, tapi untuk
Kesehatan mental kamu bahwa kalau kamu belum
Siap kamu melakukan sesuatu apa pun itu.
Apalagi seks gitu. Itu akan mempersulit hidup kamu.
Dan pilihan hidup kamu ke depannya.
Nah, untuk anak-anak kalau dia punya hubungan.
Yang dekat dengan orang tuanya, ketika ada sesuatu.
Yang membuat dia janggal, misalnya dia nonton.
Video porno pertama kali, ya kan? Janggal. Kalau dia punya
Relationship yang cukup baik dengan orang tuanya.
Dia akan pulang ngapain? Ngadu kan?
Bertanya, iya. Mah, aku nonton begini.
Mungkin kitanya yang sesak napas waktu anak kita begitu.
Kamu rasain sih, Nak, waktu ini? Oh, geli, aneh, tapi aku.
Nggak tahu kenapa. Biasanya jawabannya seperti itu ya.
Anak-anak SD. Nanti kalau kita jelasin, nah ini sebenarnya.
Adalah hubungan yang harusnya dilakukan suami istri.
Kamu harusnya nggak boleh ngeliat dulu. Tapi karena
Kamu sudah melihat, ya, ceritain sama bunda atau ceritain.
Sama ayah, gimana yang kamu rasain? Ya, ini nggak pantas.
Dilihat. Ya kalau misalnya ada perasaan-perasaan yang
Muncul karena ini itu kamu boleh curhat. Nih, karena di sekolah-sekolah.
Di Jakarta aja kalau saya temui.
Masih banyak guru yang histeris dan menelpon saya harus.
Lari-lari gitu untuk memberikan edukasi sampai anaknya disuruh.
Waktu itu udah kamu ngadep tembok, zikir sana kamu baik-baik.
Gitu ya misalnya. Nah, faktor-faktor budaya, kepercayaan, agama.
Kemudian terkadang saya tidak tahu bagaimana prakteknya di
Lapangan. Apakah juga menjadi hambatan, kendala? Bagaimana
Sehingga clear semuanya ini. Harusnya itu dirangkul. Karena
Ketika memberikan seks edukasi terutama misalnya pada anak.
SMP ini ya. Ini kan yang menyebarkan kalau nggak salah.
Anak SMP ya, salah satunya SMP dan SMA. Pada usia remaja itu.
Kita sudah saatnya kita mengajar, nak, kamu tuh udah aktif loh.
Secara seksual. Ketika seorang anak laki-laki sudah mimpi.
Basah, anak perempuan sudah menstruasi, artinya dia sudah
Aktif secara seksual, dia sudah memiliki rangsangan itu.
Nah, rangsangan itu kan dia akan rasa, wah seru nih nonton.
Kok saya merasa ada kenikmatan-kenikmatan yang saya nggak.
Ngerti apa. Kenikmatan itu akan diteruskan karena yang namanya.
Otak itu ya, dopamin di otak itu kan seperti ketika kita main.
Social media, rasanya nggak kerasa udah 5 jam. Adiksi ya? Dopamin
Itu akan menyebabkan adiksi. Itu sosial media, apalagi.
Pornografi. Nah, si anak itu mesti belajar bahwa, "Nak, this is not good."
Ini nggak bagus buat kamu, gitu ya. Kenapa nggak bagus? Karena kalau kamu
Terus memanjakan dopamin, akhirnya kamu tidak bisa mengelola.
Keinginan-keinginan kamu untuk harus selalu dipuaskan, untuk harus.
Selalu dipuaskan. Gitu, namanya anak laki-laki pasti akan terangsang.
Jadi jangan dilihat lagi, Nak, gitu. Kalau dimarahin susah.
Artinya edukasi pertama sebenarnya di orang tua ya.
Bagaimana kemudian penyampaian informasi itu bisa disampaikan secara
Lugas kepada anak-anak. Mbak Zoe, bagaimana kasusnya yang saat ini
Terjadi di Garut. Ada 19 anak yang sudah dipastikan kecanduan dan
Saat ini posisinya mengalami penyimpangan seksual, bagaimana kemudian
Menimbulkan trauma dan si anak bisa kembali beraktivitas secara normal.
Kalau pertama saya tidak mau melabel penyimpangan dulu ya. Saya
Mau menganggapnya bahwa ya ini adalah satu kejadian yang sangat miris gitu ya.
Saat anaknya itu ditolong, tolonglah juga orang tuanya, tenangin dulu.
Karena bagaimanapun juga ketika orang tua panik, dia akan semakin mempressure.
Anaknya dan suasananya tidak akan semakin membaik gitu ya. Ketika anak ini
Pulang dia harus dibantu untuk diedukasi juga kan berkelanjutan, terutama yang.
Menyebarkan gitu ya. Kenapa dia menyebarkan dan biasanya.
Mungkin seeking attention kah, mesti dicarikan core-core-nya semua itu.
Nah, karena yang menyebarkan juga korban. Korban juga kan sebenarnya, karena dia
Nggak mengerti kenapa dia merasakan yang dia rasakan. Mesti ada orang yang
Memberitahu itu gitu. Nah, ketika si orang tua sudah cukup tenang, itu.
Relatively dia akan lebih anteng gitu untuk memberikan seks edukasi.
Kalau yang remaja memang trauma atau enggak masih belum terasa nih. Tapi yang anak-anak ini.
Nanti biasanya akan terasa traumanya kalau dia sudah besar. Kalau dia sudah
Masuk masa akil balig. Dia akan merasa, wah, dulu saya nakal banget ya. Kenapa ya?
Saya melakukan itu? Itu padahal ya namanya juga anak-anak ya. We do a lot of silly.
Things when we are young gitu. Lalu kita bisa aja ketika kita muda, kita kan.
Melakukan hal-hal yang bodoh lah, silly ya terhadap teman kita. Kayak misalnya
Main dokter-dokteran. Kadang-kadang kan kalau kita ingat sekarang, ya ampun dulu.
Saya itu udah dipegang-pegang ya ternyata teman dokter misalnya. Nah, itu kan juga.
Bagian dari seks edukasi. Jadi sekarang rehabilitasinya adalah ayah dan bunda.
Ketika Anda sudah mengetahui anak Anda itu melakukan perilaku ini gitu ya, baik.
Oleh teman atau siapa, pertama jangan nyalahin orang lain dulu deh. Termasuk teman-teman.
Yang menyebarkan. Oke, pertama jangan salahkan orang lain. Yang kedua nanti.
Di segmen selanjutnya kita harus jeda dulu. Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah di CNN Indonesia.
Kita lanjutkan perbincangan bersama dengan Zoya Amirin. Mbak Zoya, tadi yang pertama adalah tidak menyalahkan orang lain.
Jika kemudian anak kita juga menjadi korban dan terpapar konten pornografi. Selanjutnya.
Ya, karena kalau misalnya pertama ketika kita menyalahkan orang lain, akhirnya kita tidak fokus pada masalah yang sebenarnya.
Kita kan paling sering kita defense ya. Saya udah jadi orang tua, saya ini baik loh, saya udah kerja keras, saya udah kirim anak saya ke pengajian.
Saya udah kasih les dan sebagainya, tapi ternyata masih aja bocor. Ini pasti gara-gara
Anaknya dia, not solving any problems gitu ya. Selanjutnya adalah berbicara baik-baik pada anak.
Nak, kenapa sih kamu melakukan itu? Kadang-kadang orang tua itu berbicara kepada anaknya, bukan berbicara dengan anaknya, gitu ya.
Jadi kalau berbicara kepada anaknya kan kita masih memerintah. Tapi kalau kita berbicara kepada anak kita, kita akan nanya,
Kamu kenapa sih begitu, Nak? What's what you thinking? Kita harus coba masuk ke pemikiran dan dunianya mereka.
Jangan bersikeras dengan apa yang ada di pikiran kita.
Karena sometimes anak-anak itu bermain aja.
Seringkali kayak ada orang bilang ini, "Ah, anak-anak pasti udah ngerti kali ya gitu kan, ada beberapa pelecehan seksual gitu ya, dengan semua innocence-nya."
Masa sih anak-anak nggak ngerti, pasti udah ngerasain.
Iya, mereka merasakan yang namanya rangsangan seksual. Belum hasrat sih, karena belum akil balig ya.
Tapi rangsangan seksual itu tidak dinamai apa-apa sama mereka karena mereka belum tahu apa itu.
yang di garut pihak polisian mengatakan bahwa mereka tidak tahu apa itu
Mengatakan bahwa mereka tidak memiliki hasrat, hanya meniru saja.
Tanda kutip, hanya meniru saja.
Saya sih percaya dia meniru, kalaupun ada misalnya sensasi-sensasi itu adalah karena reaksi orang-orang di sekitarnya.
Ya kan, ketika melihat adegan itu misalnya termasuk reaksi negatif ya gitu.
Sama seperti nggak usah jauh-jauh deh, kalau misalnya saya memberikan seks edukasi pada ayah dan bunda saya, misalnya kasih contoh.
Kalau misalnya Anda ada tamu ya, lalu anak Anda keluar kamar mandi telanjang-telanjang, apa yang Anda lakukan?
Biasanya kebanyakan ibu akan menjerit.
Histeris ya. Terus saya bilang jangan, nanti ketika dia ingin mencari perhatian Anda, dia akan telanjang-telanjang di setiap tamu gitu.
Itu kan learning behavior dari si anak.
Jadi ketika ada tamu gitu, kita harus tenang untuk bungkus pakai handuk dan bilang, "Nak, itu nggak sopan."
Jadi dia tahu bahwa oh, saya nggak bisa seeking attention.
Nah, kadang-kadang atensi yang diberikan berlebihan ketika anak melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan hal-hal yang normatif.
Itu justru memicu anak untuk melakukan lagi.
Kayak misalnya dia mengatakan F word.
Lalu memberikan jari tengah.
Kadang-kadang kan kita langsung histeris, wah kurang ajar anak kecil-kecil bisa kayak gitu.
Coba tanya deh, dia tahu nggak artinya apa? Nggak tahu.
Dia senang terhadap reaksi yang diberikan oleh orang sekitarnya terhadap dia.
So, ketika kita memberikan seks edukasi, salah satunya adalah dengan tidak memberikan reaksi yang berlebihan.
Ketika kita shock sekalipun, ini anak-anak gitu loh.
Kalaupun dia tahu, oh itu kan artinya F word gitu, jari tengah tuh begini.
Tapi itu artinya menghina orang lain, paham nggak dia? Enggak.
Kalau misalnya, wah kamu ngomong jorok ya, dia main di comberan dia tahu itu jorok.
Tapi kalau kayak gitu belum tentu dia tahu dia jorok.
Jadi kita tidak boleh memarahi anak ketika kita sendiri tidak pernah memberikan edukasi apa pun terhadap anak mengenai seksualitasnya.
Oke, berarti tanggung jawab pertama di orang tua.
Terakhir Mbak Zoya, kita melihat saat ini bahkan KPAI sudah mengklaim saat ini posisinya Indonesia sudah darurat pornografi.
Kita tidak bisa mengabaikan sosial media, perkembangan internet luar biasa.
Bagaimana kita bisa membentengi diri sendiri, keluarga, anak-anak.
Indonesia sehingga ke depan kasus seperti ini tidak kembali terulang?
Oke, pertama-tama mungkin cobalah jangan memberikan gadget kepada anak yang kita sendiri nggak mengerti.
Kalau kita sendiri gaptek, jangan berikan kepada anak gadget yang hanya karena gadget itu mahal dan Anda mampu membelinya.
Pastikan bahwa bagaimana keingintahuannya dia itu ya minimal punya quality time bersama dengan Anda.
Kalau Anda nggak bisa memonitor mereka sering-sering, ya usahakan gadget.
seharusnya ada yang menggunakan gadget itu

Itu yang memang resmi jika orang tuanya memberikan. Bagaimana kalau lingkungan, teman-temannya?
Nah, teman-temannya, kalau misalnya kayak gitu, katakan bahwa kamu boleh cerita apa aja ke ayah dan bunda.
Kita harus menjadi tempat di mana dia bisa curhat apa pun.
Jangan sampai gini, kalau ada kejadian pelecehan seksual atau dia nonton pornografi, dia begini.
Mati gue, misalnya gitu ya. Aku mampus deh nih kalau sampai ibu bapakku tahu, aku akan dihukum.
Atau, waduh ini aneh, aku mau tanya sama ibu bapakku.
Kita menjadi orang tua yang mana?
Pastikan bahwa kita menjadi orang tua yang cukup terbuka sehingga kalau ada masalah anak kita bisa membantunya.
Kita nggak bisa 24 jam 7 hari sekali loh memantau mereka.
Kita pastikan bahwa kita cukup terbuka ketika terjadi masalah, anak kita mau curhat ke kita.
Itu yang paling baik karena ya kalau dikasih sama teman-temannya susah juga.
Kita marahin temennya udah kejadian, kita marahin orang tua temennya.
Anda melihat pemerintah saat ini sudah cukup concern?
Belum tidak untuk sosialisasi?
Ini diawali dengan senyuman, saya bisa membacanya.
Tampaknya belum maksimal langkah dari pemerintah untuk edukasi seks lebih dini kepada anak-anak di sekolah-sekolah.
PR-nya buat Menkominfo banyak banget ya gitu.
Untuk memblok kalau misalnya hanya memblok semua dengan kata-kata seks.
Ya, website saya untuk mengajarkan seks edukasi juga di blok kan jadinya.
Padahal isinya seks edukasi semua.
Ketika mengambilnya semua kata-kata seks di blok susah juga gitu.
Yang harus dilakukan adalah bagaimana sistem seleksi dan pemilihannya.
Ya. Seenggaknya itu yang paling baik yang pemerintah bisa lakukan.
Termasuk orang tua ketika sekarang anak-anak udah mulai sering nonton YouTube gitu.
Itu kan ada nanny-nya dan sebagainya gitu.
Usahakan itu orang tua mengerti lah bagaimana caranya anak itu melihat YouTube dan sebagainya.
Sehingga kalau kita tertarik kepada dunia si anak, anak juga relatif nggak akan macam-macam kok.
Nggak akan cari-cari perhatian yang aneh-aneh.
Misalnya, kenapa sih kamu suka nonton yang ini, Nak, gitu.
Apa sih serunya?
Termasuk ketika saya nggak suka terhadap beberapa film tertentu yang ditonton anak saya.
Karena menurut saya bukan konten seksualnya sih, justru caranya nih anak-anak ngomong ke gurunya itu agak kasar.
Saya nggak mau menyebutkan misalnya sinetron apa atau apa yang dia lihat di atau artis siapa yang dia lihat ya.
Kalau mami sih nggak mau ya kalau kamu ngobrolnya kayak begini sama mami. I will.
Kalau kamu seperti ini.
Oh, soalnya dia romantis nih, begini, begini, begini.
Ada nggak romantis yang lain tapi juga asik?
Ya udah, kita cari sama-sama.
Cuma syaratnya dia biasanya begitu, "Mami nonton dulu YouTube aku yang aku suka selama seminggu."
Nanti aku juga akan cari sama-sama mami selama seminggu.
So give me reason kenapa aku melakukan seperti ini.
Jadi kita berteman dengan anak deh kalau udah soal kayak begini.
Daripada kita nggak ada, kita lagi kerja, dia macem-macem.
Susah kita kan.
Jadi harus menumbuhkan kepercayaan.
Menurut Anda perlu tidak ada kurikulum khusus kemudian yang dimasukkan?
Kalau ada kurikulum akhirnya ujung-ujungnya apa? Nilai lagi kan?
Mendingan ekstrakurikuler aja, udah paling aman.
Karena masuk kurikulum nanti gini, oh seks edukasinya dapat 10.
Terus sudah pasti dia tahu apa enggak?
Atau kembali lagi ngejar nilai, udah deh.
Artinya kesadaran orang tua nomor satu, lingkungan.
Bagaimana menumbuhkan kepercayaan berteman dengan anak.
Baik, Mbak Zoya, terima kasih sudah berbincang bersama kami.
Dan jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali setelah jeda berikut.